Dan untuk mengetahui bagaimana dinamika politik yang ada selama 4 tahun pemerintahan Jokowi JK,
Sudah ada koresponden politik CNN Indonesia, ada Rifana Pratiwi yang sudah siap dengan analisisnya.
Rifana, selamat malam. Ini masuk 4 tahun Jokowi JK ya.
Isu isu apa saja yang Anda highlight atau menjadi catatan pribadi Anda dari bidang politik selama 4 tahun Jokowi JK memimpin?
Apalagi kalau kita tarik setahun terakhir dan tahun ini juga bertepatan dengan tahun.
Di mana Pilpres sudah masuk dalam tahun politik, di mana Pilpres akan kita hadapi bersama pada tahun depan.
Selamat malam Reinhardt, kami dari redaksi CNN Indonesia terutama Desk Politik.
Sudah membuat rangkuman soal catatan-catatan yang kurang baik dari kinerja pemerintahan Jokowi JK.
Terutama di koalisinya di DPR.
Namun ada baiknya kita menghalai terlebih dahulu catatan-catatan yang baik.
Dan juga mengapresiasi pencapaian dari kinerja pemerintahan Jokowi JK selama 4 tahun ini.
Nah, kalau kita bandingkan dengan pencapaian dari kinerja pemerintahan SBY Budiono 2009.
Terutama di bidang politik, koalisi SBY Budiono pada tahun 2009 hingga 2014 ini cukup banyak.
Partai koalisi pendukungnya itu ada 6, namun relatif kurang solid dan juga kurang kompak.
Sehingga beberapa rancangan undang-undang sempat mandek dan juga tidak bisa terrealisasi di DPR.
Pada saat pemerintahan SBY Budiono pada tahun 2009.
Dan ada dua partai seperti kita tahu yang tergabung dalam Setgab Koalisi.
SBY Budiono, yakni Golkar dan juga PKS yang kerap kali membandel dan itu menyulitkan bagi SBY dan juga Budiono.
Untuk bisa merealisasikan janji-janji kampanye mereka.
Nah, kalau kita bandingkan dengan koalisi ataupun pemerintahan Jokowi JK dari tahun 2014 hingga tahun 2018 ini.
Kita lihat koalisinya ini relatif smooth, tidak ada sama sekali kritik-kritik yang secara langsung disampaikan.
Oleh partai-partai koalisi yang berada di dalam koalisi Jokowi JK.
Hanya ada satu partai seperti kita tahu.
Yakni Partai Amanat Nasional yang kerap kali membandel.
Namun nyatanya kebandelan dari Partai Amanat Nasional ini juga tidak bisa menyulitkan janji-janji kampanye dari Presiden Jokowi dan juga Yusuf Kalla.
Ada dua rancangan undang-undang yang pada saat itu sempat terjadi tarik-menarik kepentingan di DPR.
Yang pertama adalah rancangan undang-undang pemilu.
Namun akhirnya bisa juga terrealisasi setelah terjadinya lobby-lobby yang cukup alot.
Meskipun ada 4 partai koalisi yang pada saat itu juga memboikot ataupun walk out.
Namun 6 partai koalisi pendukung Jokowi JK ini tetap solid dan akhirnya bisa disahkan.
Dan yang terakhir seperti kita tahu ada soal undang-undang anti terorisme yang kemudian secara bulat setelah Presiden Jokowi mengumpulkan sekjen-sekjen partai koalisi.
Partai ini bersepakat di DPR untuk meloloskan undang-undang terorisme.
Nah, itu catatan-catatan yang cukup baik yang perlu kita apresiasi dari kinerja pemerintahan Jokowi JK selama

Catatan-catatan yang kurang baik dan perlu diperbaiki hingga satu tahun terakhir nanti pemerintahan Jokowi JK ke depan.
Kita sudah ada 6 poin kalau bisa Anda lihat nanti di grafik yang ada di layar.
Nah, yang pertama jika Anda ingat pada saat pembentukan Kabinet Kerja jilid pertama.
Presiden Jokowi sempat meng-highlight ataupun menggarisbawahi bahwa menteri-menteri yang nanti akan ditunjuk pada kabinet kerja tidak boleh rangkap jabatan.
Atau menempati posisi struktural, posisi penting di partai partainya.
Itu sempat berlaku pada Kabinet Kerja jilid pertama untuk beberapa saat, namun kemudian setelah ada reshuffle ataupun pergantian pemain di Kabinet Kerja.
Tampaknya konsistensi dari Presiden Jokowi ini sempat dipertanyakan oleh publik karena kita mencatat saat ini ada 3 menteri kabinet kerja yang rangkap jabatan.
Yang pertama adalah Menteri Perindustrian yakni Erlangga Hartarto yang juga menjabat sebagai Ketua Umum Golkar.
Kemudian yang kedua adalah Agus Gumiwang Kartasasmita yang menjabat sebagai Menteri Sosial.
Ia merupakan wakil ketua umum Partai Golkar yang tidak dinonaktifkan dan juga tidak menonaktifkan diri.
Nah, yang ketiga yang baru saja kemarin ditunjuk sebagai Sekjen Partai Kebangkitan Bangsa, yakni Hanif Dhakiri yang juga menjabat sebagai Menteri Tenaga Kerja dan juga Transmigrasi.
Nah, memang jumlahnya tidak terlalu banyak, hanya 3 jika dibandingkan dengan komposisi jumlah menteri yang ada di kabinet kerja saat ini.
Namun publik tentu saja bertanya-tanya soal komitmen dan juga konsistensi Presiden Jokowi dan juga Wapres.
Jusuf Kalla mengingat tahun 2019 adalah tahun politik, tentu saja sulit bagi menteri-menterinya yang duduk di kabinet, terutama yang memiliki posisi-posisi penting di partai untuk membagi waktu.
Terutama seperti Erlangga Hartarto dan juga Hanif Dhakiri karena mereka menempati posisi puncak di partai sebagai ketua umum dan juga sekjen.
Tentu saja Presiden Jokowi harus bisa lebih memperingatkan kepada menteri-menterinya untuk konsisten ataupun meluangkan waktu lebih banyak di kabinetnya.
Nah, itu catatan yang kurang baik yang pertama.
Nah, catatan.
Yang kurang baik yang kedua, jika Anda ingat, adalah soal pembahasan rancangan undang-undang pemilu sepanjang tahun 2016.
Sempat terjadi tarik menarik kepentingan antara fraksi-fraksi di DPR.
Ada 6 partai koalisi pendukung dari Jokowi JK yang memang memperebutkan ataupun mendukung kebijakan dari Presiden Jokowi.
Pada saat itu kita ingat banyak sekali pernyataan-pernyataan aktif yang disampaikan oleh Presiden Jokowi soal angka presidensial threshold.
Nah, di sini ini sangat penting soal angka presidensial threshold pada saat pembahasan rancangan undang-undang pemilu.
Karena itu menjadi titik awal berapa calon presiden yang akan berlaga pada kontestasi Pilpres 2019 mendatang.
Pada saat itu Presiden Jokowi sampai meminta kepada Mendagri Cahyokumolo agar mengawal angka ambang batas pencalonan presiden atau angka presidensial threshold.
dan presiden jokowi sampai mengeluarkan pernyataan bahwa
Persen perolehan kursi nasional.
Dan Presiden Jokowi sampai mengeluarkan pernyataan bahwa.
Nah, inilah yang kemudian dikritik oleh sejumlah penggiat pemilu.
Karena memang pemilu 2019 ini agak berbeda dengan pemilu presiden 2014.
Karena pada pemilu legislatif 2019 ini pemilunya serentak berbarengan.
Antara partai politik dengan juga pemilu presiden.
Sehingga acuan perolehan kursi pada pemilihan presiden ataupun pemilihan legislatif 2014 tidak bisa dijadikan.
Acuan pada pemilu presiden ataupun pemilu legislatif 2019 mendatang.
Nah, itu untuk catatan yang kurang baik.
Dan kita tahu bahwa pada akhirnya memang enam partai koalisi pendukung Jokowi JK akhirnya menang.
Pada pengambilan suara terbanyak ataupun voting.
Sementara empat partai lainnya Gerindra, PKS, Demokrat dan juga PAN akhirnya walk out.
Dan mereka tidak bisa melawan.
Dari keinginan partai koalisi dari Jokowi JK.
Dan itu yang membuat situasi politik saat itu sempat panas.
Sehingga Partai Amanat Nasional kemudian diisukan akan keluar dari koalisi Jokowi JK.
Nah, untuk yang ketiga ini yang cukup penting juga soal pembubaran Ormas HTI atau Hizbut Tahrir Indonesia.
Jika Anda ingat, di situ sempat ada demo-demo yang dilakukan oleh pendukung dari Ormas HTI.
Memang jika kita lihat di peraturan perundang-undangan.
HTI atau Hizbut Tahrir Indonesia ini merupakan ormas yang berbadan hukum.
Sehingga pembubarannya ini harus melalui proses resmi ataupun proses hukum di pengadilan.
Namun pada saat itu pemerintah yang diwakili oleh Menko Polhukam, kemudian Mendagri dan juga Menkumham.
Memilih untuk membekukan ormas HTI.
Kemudian Presiden Jokowi menerbitkan Perpu atau peraturan perundang-undangan.
Nah, dengan adanya pengeluaran Perpu Ormas ini.
Kemudian Presiden Jokowi dikritik anti terhadap kebebasan berpendapat dan juga kebebasan berserikat dan juga berkumpul.
Karena memang Ormas HTI ini harus dibubarkan melalui mekanisme di pengadilan.
Sebetulnya menurut para penggiat hukum ataupun pakar hukum ada cara yang lebih elegan ataupun cara lebih aman yang ditempuh oleh Presiden Jokowi.
Sebetulnya Presiden harusnya merevisi Undang-Undang Ormas terlebih dahulu di DPR dengan kekuatan politik yang cukup besar di parlemen.
Ada enam partai politik pendukungnya.
Sebetulnya lebih gampang untuk Presiden Jokowi untuk merevisi Undang-Undang Ormas kemudian membubarkan Ormas HTI.
Namun memang waktunya cukup lama sehingga masyarakat dan juga pakar hukum menilai Presiden Jokowi lebih memilih jalan pintas dengan membubarkan Ormas HTI dengan menerbitkan Perpu Ormas.
Nah, kemudian catatan yang keempat yang kami dapatkan adalah soal tim gabungan pencari fakta atau penyelesaian kasus penyiraman terhadap penyidik KPK yakni Novel Baswedan.
Ini banyak kekecewaan yang kami lihat.
Dan juga kami dengar dari para penggiat anti korupsi dan juga aktivis ICW bahwa kasus penyiraman terhadap penyidik KPK yakni Novel Baswedan ini kan sudah berlangsung cukup lama.
Dan belum ada titik terang siapa yang melakukan penyiraman terhadap Novel Baswedan.
Semestinya Presiden bisa membentuk TGPF atau Tim Gabungan Pencari Fakta.
Sama seperti pada saat Presiden Susilo Bambang Yudhoyono membentuk TGPF untuk mencari dalang pembunuhan Munir.
Namun mengapa Presiden Jokowi sampai sekarang belum membentuk TGPF?
Untuk kasus penyiraman Novel Baswedan itu yang menjadi pertanyaan bagi para penggiat anti korupsi dan juga aktivis ICW.
Nah, kemudian catatan kelima yang kami rangkum juga adalah soal janji nawacita dari Presiden Jokowi dan juga Wapres Yusuf Kala.
Pada saat berkampanye di pemilu presiden 2014 silam.
Di situ Presiden Jokowi berulang kali menjanjikan kepada masyarakat, terutama mereka korban pelanggaran kasus-kasus HAM berat.
bahwa pada masa ini mereka akan mengambil kesempatan
Kepemerintahannya ini, Presiden Jokowi dan juga Wapres Jusuf Kalla akan menuntaskan kasus-kasus pelanggaran HAM berat.
Seperti tragedi Semanggi 1, kemudian tragedi Semanggi 2, dan juga kerusuhan Mei 98 dan juga Petrus atau penembakan misterius di tahun 82 dan juga 85.
Namun dari Kontras dan juga Komnas HAM kami sempat berdiskusi dan mereka memberikan catatan merah pada 4 tahun pemerintahan Jokowi JK ini belum ada perkembangan signifikan.

Penuntasan kasus HAM ini merupakan hak prerogatif dari Presiden Jokowi.
Yang harusnya presiden ini bisa memerintahkan kepada Jaksa Agung untuk menuntaskan kasus-kasus tersebut.
Seperti kita tahu berdasarkan peraturan perundang-undangan bahwa Jaksa Agung ini bertanggung jawab langsung kepada Presiden.
Sehingga inisiatif dari Presiden Jokowi untuk menuntaskan kasus HAM pada era kepemimpinannya selama 4 tahun ini kembali dipertanyakan oleh aktivis HAM dan juga aktivis dari Kontras.
Nah, yang keenam, catatan kami yang cukup penting dan baru-baru saja terjadi dan diprediksi.
Akan terus berlangsung selama tinggal satu tahun lagi pemerintahan Jokowi JK ke depan adalah soal pola komunikasi dan juga pola koordinasi antara satu kementerian dengan kementerian yang lainnya.
Seperti kita tahu, Presiden Jokowi sempat mengeluarkan inpres atau instruksi presiden kepada para bawahannya agar tidak membentuk ataupun mengeluarkan statement-statement yang gaduh di publik.
Namun sepertinya impres ini tidak juga ditaati oleh anak buahnya ataupun para menterinya.
karena kita tahu berbentuknya
Beberapa saat yang lalu ada kegaduhan yang terjadi antara Kepala Bulog yakni Budi Waseso dengan Menteri Perdagangan yakni Enggartiasto Lukito soal impor beras.
Memang sempat menyeruak ke publik, mereka saling mengatakan beberapa fakta satu sama lain dan menimbulkan kebingungan di masyarakat.
Kemudian sudah meredah, kemungkinan besar Presiden Jokowi sudah memanggil keduanya untuk meluruskan hal tersebut.
Nah, yang tidak kalah gaduh juga adalah yang terakhir kemarin terjadi.
itu di perjalanan jokowi
Itu di penutupan IMF.
Kalau Anda ingat pemirsa bahwa Menteri ESDM Ignatius Jonan pada saat itu sempat mengumumkan kenaikan harga BBM bersubsidi yakni premium.
Namun 1 jam sesudahnya kemudian dibatalkan oleh pihak istana dan sampai saat ini tidak ada keterangan resmi ataupun penjelasan dari Presiden Jokowi dan juga pihak istana.
Mengapa kenaikan harga BBM bersubsidi premium ini sampai harus dibatalkan ataupun ditunda sampai batas waktu yang tidak ditentukan.
Nah, itulah sebetulnya.
Enam catatan kurang baik dari kinerja pemerintahan Jokowi JK di bidang politik.
Kalau dibandingkan dari segi politik ini memang tidak terlalu banyak sebetulnya yang dilakukan oleh Jokowi JK.
Relatif lebih smooth jika dibandingkan pada pemerintahan SBY Budiono pada tahun 2009 hingga 2014.
Namun di sisa kepemimpinannya hingga tahun 2019 mendatang, mengingat tahun depan adalah tahun politik, Presiden Jokowi dan juga Wapres Yusuf Kalla diharapkan bisa lebih mengkontrol.
Para menterinya untuk lebih bisa berkonsentrasi pada tugas-tugasnya di kementerian ketimbang mengurusi kegiatan-kegiatan di partai politiknya, Reinhardt.
Oke baik, Rifana, karena tahun depan merupakan tahun politik begitu ada Pilpres 2019.
Tadi Anda sudah jelaskan bahwa ada beberapa catatan merah ya terhadap Jokowi JK di bidang politik.
Tapi kalau kita kembali lagi melihat bagaimana dinamika politik sepanjang tahun ini.
Tadi Anda katakan agak lebih smooth.

Apakah bahwa saat ini Jokowi sudah bisa mulai mengontrol politik di Indonesia dalam arti begini?
Tidak lagi ada hubungan yang gaduh antara eksekutif dan juga legislatif misalnya, karena mungkin sudah bisa menguasai parlemen.
Atau sebenarnya ada faktor faktor lain? Bagaimana dinamika politik sepanjang Jokowi JK memimpin ini?
Apakah memang lebih adem ayem setahun terakhir atau justru memang sebaliknya tetap ada sejumlah kontroversi mewarnai?
ya renhard jika kita bisa menarik ada satu kontroversi
Kita bisa menarik sejarah ke belakang pada pemerintahan SBY Budiono tahun 2009 hingga tahun 2014.
Pada saat itu ketua DPR-nya adalah Marzuki Ali yang juga berasal dari fraksi Partai Demokrat.
Seharusnya dengan kepemimpinan Marzuki Ali di DPR lebih bisa untuk mengkontrol fraksi-fraksi koalisi pendukung SBY Budiono pada tahun 2009 hingga tahun 2014.
Namun nyatanya kita bisa lihat banyak kegaduhan seperti pembentukan pansus hak angket Senturi yang terjadi.
Sehingga sempat mengancam ataupun.
Membentuk adanya tim Senturi dan mengancam pemerintahan dari SBY Budiono selama beberapa saat.
Namun jika dibandingkan dengan pemerintahan Jokowi JK sepanjang tahun 2014 hingga tahun 2018 ini.
Ada pergantian pemain di posisi ketua DPR yang berulang kali terjadi.
Seperti kita tahu bahwa ketua DPR yang terpilih adalah Setia Novanto.
Kemudian digantikan oleh Ketua DPR yakni Ade Komarudin dan kembali lagi ke Setia Novanto.
Dan setelah Setia Novanto ditetapkan sebagai tersangka.
Kemudian diganti lagi oleh Bambang Susatyo.
Saat ini menjabat sebagai ketua DPR.
Dan semuanya berasal dari fraksi Partai Golkar.
Yang merupakan motor koalisi dari koalisi pemerintahan Jokowi JK.
Sebetulnya itu tidak begitu berhubungan.
Karena sekali lagi ini soal bagaimana leadership dari Jokowi.
Yang lebih bisa mengkontrol koalisi partai-partai koalisi pendukungnya.
Jika kita lihat bahwa hanya satu partai politik.
Yakni Partai Amanat Nasional yang cenderung agak sedikit berseberangan.
Pemerintahan Jokowi JK.
Jika dibandingkan dengan SBY Budiono.
Ada dua partai yakni Golkar dan juga PKS.
Untuk pemerintahan Jokowi JK ini.
Golkar relatif lebih tunduk.
Ataupun relatif lebih menjadi anak yang manis.
Selama ini dan tidak banyak mengeluarkan pernyataan-pernyataan.
Ataupun berusaha untuk menjegal kebijakan kebijakan.
Dari Jokowi JK selama pembahasan undang-undang di parlemen.
Sehingga memang Golkar tampaknya sepanjang tahun 2014.
Dan juga 2018 ini relatif bisa dijinakkan.
Oleh Presiden Jokowi.
Dan juga Wapres Yusuf Kala.
Sehingga tidak menyulitkan mereka dalam menggolkan.
Beberapa undang-undang di parlemen, Reinhardt.
Baik, jadi soliditas partai pendukung Jokowi JK.
Ini yang juga termasuk menjadi penentu.
Gaduh tidaknya begitu ya proses politik.
Selama Jokowi JK memimpin 4 tahun terakhir ini.
Untuk analisis Anda yang sangat tajam.
Terkait dengan bidang politik sepanjang 4 tahun Jokowi JK.
Dan CNN Indonesia Prime News Special 4 tahun Jokowi JK.
Akan segera kembali saat lagi.
Tetaplah bersama kami.